Boleh.
anaknya ibu mayat
Tuanya juga. Kamu harus perjuangkan.
Harus bisa dapetin dia. Nanti kalau sudah.
Dapat, kamu harus jaga dan rawat. Jangan kayak
Papa. Kesalahan Papa Gio harusnya.
Bapak nggak usah khawatir.
Saya.
Saya untuk secepatnya.
Meskipun itu artinya kita sama.
Sama tidak memikirkan kebahagiaan.
Kita masing-masing. Kalau tidak ada lagi yang dibicarakan, saya permisi. Bu Mayang. Bu Mayang. Bu Mayang. Halo? Apa?
Di rumah sakit mana? Iya. Ma!
Di kepalanya.
Akibat benturan hebat yang dialami tadi. Dan itu.
Yang membuat dia tidak sadarkan diri.
Sekarang Bapak tinggal tanda tangan saja.
Surat persetujuan.
Papa sudah menyebabkan.
Tadi Papa ajak Bu Mayang untuk bicara.
Agar menjauhkan Gio dari Mika.
Tapi setelah itu.
Bu Mayang kelihatan emosi.
Dan dia pergi.
Setelah itu dia jatuh dari tangga.
Kepalanya sampai cedera, Ma.
Cederanya lumayan parah.
Dan harus dioperasi.
Tapi Papa sudah tanggung jawab.
Semua biaya operasinya, Ma.
Apa Papa udah ketemu sama Gio?
Papa belum minta maaf dan belum ketemu sama Gio.
Papa jahat banget ya, Pa.
Papa tuh keterlaluan tau gak?
Sampai-sampai papa bikin Mama Gio tuh celaka.
Papa bener-bener gak punya hati, Pa.
Dan papa tuh gak bertanggung jawab.
Papa itu bertanggung jawab.
Papa bayar semua biaya operasinya.
Yang penting kan Papa sudah tanggung jawab.
Terus maksud kamu sepenting itu?
Ya penting lah, Pa.
Korbannya itu mamanya Gio.
Papa menyesal sekali dengan semua yang terjadi.
Semua itu demi kamu, Mika.
Ini semua tuh demi kepentingan Papa.
Pak Gio itu gak bersalah.
Dan kami berdua berhak untuk saling mencintai.
Papa tuh yang terlalu angkuh dan terlalu sombong.
Dan Mika juga punya feeling, Pak.
Tadi Papa bilang sendiri kan?
Kalau mamanya Gio emosi, marah, terus jatuh.
Papa pasti udah menyudutkan mamanya Gio, iya kan?
Mika mau ke rumah sakit, Pak.
Mika yakin banget Gio pasti sekarang lagi butuh dukungan.
Dan Mika juga mau minta maaf atas kelakuan Papa.
Pak, kita juga harus ke rumah sakit, Pak.

Mau pergi ke rumah sakit.
Ini sudah jadi prinsip Papa.
Prinsip apa, Pa?
Pak, bukan ini cara yang baik untuk menyelesaikan masalah.
Papa harus sadar itu.
Dan sekarang Papa lihat.
Lihat, kalau sampai terjadi apa-apa sama Mika.
Mika, kamu tahu dari mana aku di sini?
Operasinya masih berlangsung, Mik.
Papa aku yang udah bikin.
Mama kamu sampai kecelakaan dan jatuh dari.
Tangga kafe.
Dan aku dengar sendiri dari papa aku.
Papa aku yang.
Aduh Gio, aku minta maaf banget ya.
Dan tadi aku juga udah marah sama papa.
Ini semua karena.
Karena papa tuh gak merestui hubungan kita.
Mama kamu shock sampai terus jatuh.
Tapi aku udah.
Tadi aku udah marah banget sama papa.
Kamu benci ya sama papa aku?
Aku jawab pertanyaan kamu.
Kamu lihat apa yang terjadi sama mama.
Kamu.
kamu lihat apa yang terjadi sama mamik

Mama juga sedih sama kejadian ini.
Tapi Mika nggak boleh berbuat sesuatu yang
Bikin fatal diri Meka sendiri ya.